Yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC juga.
Jadi bagaimana? Bisa mendukung Bang Edi sebagai calon wakil rakyat?
Saya belum tahu dia, belum tahu program dia.
Bang Edi akan berjuang untuk rakyat, untuk kita semua.
Semua calon wakil rakyat pasti ngomongnya gitu.
Usah nanya. Mending kamu siapin kicimpring yang mau saya kirim.
Mana dia belum datang juga.
Dia tadi bilangnya udah mau jalan.
Mudah-mudahan dia nggak kecopetan lagi.
Willy belum datang?
Willy sementara belum mau balik ke terminal dulu.
Dia mau menikmati suasana merdeka.
Baru habis beresin masalah hutang ke Sylvia.
Bos Bubun akhirnya bayar.
Uangnya dari mana?
Yang setengah kayaknya jual motor.
Soalnya dia sekarang nggak punya.
Yang setengah lagi nggak tahu dari mana.
Dia didatengin Bos Bubun langsung.
Supaya istrinya yang masih muda.
Jangan sampai jadi janda.
Kalau Iding mau ngelawan dia.
Mau dibikin jadi almarhum.
Kalau sampai ngebunuh.
Bos Bubun gak bakal berani.
Cuma gara-gara beli motor.
Yang nggak ada surat-suratnya aja.
Dia masuk penjara.
Apalagi kalau dia sampai ngebunuh orang.
Belum ada kabar dari Kang Rusdi.
Kang Rusdi nelfon.
Saya mau ke rumah Kang Hasan.
Sudah dekat rumahnya.
Barusan saya kecopetan di angkot.
Tolong jemput saya.
Sebenarnya saya ragu.
Kalau Bos Bubun tahu saya gabung sama kamu.
Nanti motor saya malah nggak balik.
Masa cuma gara-gara motor aja?
Apalagi motornya juga udah butut.
Kamu tuh gak tahu enaknya punya motor.
Biarpun udah butut.
Ke mana-mana nggak perlu jalan kaki.
Atau naik angkot.
Kamu juga gak pernah ngerasain.
Udah enak punya motor.
Tahu-tahu motornya.
Mana masih belum muncul juga.
Kamu sendiri gimana?
Kalau saya balik ke terminal secara baik-baik.
Bos Bubun gak akan ngasih jalan gitu aja.
Kita pernah saling hajar.
Terus saya dikejar-kejar sama anak buah Kang Darman.
Kita sekarang bersatu.
Gak akan saling hajar lagi.
Kang Darman sekarang di pihak kita.
Tinggal Bos Bubun yang harus kita lawan.
Kenapa kita ketemu di sini?
Bukan di kantor.
Karena hanya yang sudah bergabung saja yang boleh ke sana.
Ini ada sekedar oleh-oleh.
Sekedarnya mohon diterima.
Kayaknya dia nggak bakal datang.
Kita tunggu aja.
Mudah-mudahan dia datang.
Begitu dia datang.
Langsung kita hajar.
Saya kangen sama senyumnya.
Kita berangkat ke warung soto sekarang.
Demikian penjelasan saya.
Tentang apa itu Academy of Bandung Copet.
Maka akan menjadi ABC.
Dan Biro Jasa Pemindahan Uang PT.
Aksi bergerak cepat.
Maka akan menjadi ABC juga.
Bisa mendukung Bang Edi.
Sebagai calon wakil rakyat.
Saya belum tahu dia.
Belum tahu program dia.
Bang Edi akan berjuang untuk rakyat.
Untuk kita semua.
Semua calon wakil rakyat.
Kang Hasan bisa bergabung dengan saya.
Sebagai bagian dari tim sukses.
Visi dan misi Bang Edi.
Saya tidak berminat.
Terjun ke bidang politik praktis.
Saya datang ke sini.
Tidak cukup kenal.
Saya cukup tahu.
Kalau Kang Hasan.
Pada bidang seni dan budaya.
Kang Hasan juga masih jadi.
Pembina di perguruan silat.
Pendek kata, bisa dibilang.
Kang Hasan ini tokoh masyarakat.
Dukungan dan sumbangan pemikiran Kang Hasan.
Untuk melahirkan wakil rakyat yang berkualitas.
Yang benar-benar memahami kebutuhan rakyat.
Dan berjuang tanpa pamrih untuk rakyat.
Nanti kamu perhatikan.
Apa yang kami lakukan.
Pak. Jangan panggil saya Pak, panggil saya Bos. Ya, Bos. Nanti saya dan Marin.
Hari ini Ujang ke Subang, ke perkebunan singkong.
Ke tempat Kang Mus biasa ambil singkong buat kecimpring.
Ujang mau minta pembayaran ditunda.
Mundur sebulan 2 bulan.
Karena uangnya mau dipakai buat modal pengembangan bisnis.
Sekarang di tempat Kang Mus bukan cuma produksi kecimpring.
Tapi produksi ranginang juga.
Kata Ujang, sebetulnya bisa diomongin lewat telepon.
Tapi lebih enak kalau mau ngomong langsung.
Sekalian mau minta batang singkong buat bibit.
Nanti mau dikasih ke Akang.
Baik, Kang Asep.